Banyak orang menyebut martabak itu.
Martabak manis bertekstur lembut dan juicy saat di mulut.
Martabak telur gurih dan renyah di setiap gigitan.
Terbuat dari terigu, susu, ragi, telur, gula, dan garam.
Adonan martabak manis setengah matang ditaburi gula.
Lalu diberi lelehan margarin yang diratakan ke permukaannya yang berpori.
Sesudah itu ditaburi aneka topping seperti coklat, keju, dan kacang.
Campuran telur, garam, daging, bawang bombay, dan daun bawang menjadi isian khas martabak telur.
Adonan bola tepung berbahan terigu dan telur dipipihkan.
Bersama campurannya, martabak digoreng di atas wajan datar hingga kecoklatan.
Kebanyakan orang menikmatinya sebagai camilan.
Tetapi sebagian lainnya mengkonsumsi martabak sebagai pengganti makanan berat.
Biasanya untuk habis makan malam.
Pakai martabak. Mantap. Malam pengganti nasi.
Penjual martabak menjamur di penjuru Nusantara.
Dahulu mereka biasa membuka lapak menjelang malam.
Namun saat ini tidak sedikit penjual martabak yang berjualan pada siang hari.
Untuk menarik lebih banyak pembeli.
Seporsi martabak semakin mudah didapat dengan bantuan aplikasi pesan antar makanan.
Penyedia aplikasi pemesanan makanan GrabFood mencatat pada 2020.
Martabak menjadi penganan.
Yang paling banyak dipesan konsumen.
Itu baru dari satu aplikasi daring.
Belum lagi aplikasi lainnya.
Belum juga dihitung jumlah konsumen yang membeli secara langsung di kedai martabak.
Bukan sekadar rasanya yang nikmat.
Kebiasaan ngemil, variasi pilihan isian.
Dan kemudahan memperoleh martabak.
Membuat martabak menjadi camilan favorit masyarakat Indonesia.
Terus ya sekarang itu ada kreasi.

Dia itu memenuhi sebagai dessert.
Yaitu manis dan berlemak.
Nah, kombinasi antara manis dan berlemak ini
Secara innate, secara bawaan, secara apa ya, fitrah manusia itu.
Martabak punya tempat di hati masyarakat Indonesia.
Kreasi kuliner ini memiliki rasa, aroma, dan rupa yang khas dibandingkan kudapan lainnya.
Ia diterima semua kalangan.
Dan bisa dinikmati kapan saja. Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.